Setengah jam lagi kita ketemu ya. Ricky mau ketemu dengan aku. Ini benar atau cuma akal-akalannya Elsa?
Lagi. Atau justru ini memang pembuktian Elsa kalau Ricky selama ini hanya fitnah.
Karena cinta gue begitu besar dan tulus sama lo.
Jangan sembarangan, Rick.
Dia cinta banget sama gue.
Sa, denger ya.
Pondasi cinta tuh harus percaya satu sama lain, Sa.
Kalau Nino beneran cinta sama lo.
Harusnya gak segampang itu dia percaya sama fitnah gue.

Bersikeras. Lebih baik mati aja ya.
Bercanda ya, Sa? Elsa! Elsa! Sa! Sa, tolong muntahin, Sa. Please. Sa, tolong, Sa. Lo buang nggak sekarang? Eh. Sa, tolong, Sa. Lo buang, tolong. Oke. Oke. Gue bakal ngelakuin apa pun yang lo mau, Sa. Asal
gue gak bisa ngeliat lo disiasiakan seperti ini
Bagus, rencana gue berhasil. Nino telepon. Halo sayang. Kamu di mana, Sa? Sayang, kebetulan.
Gini nih kendaraan umum, ngerti? Oke. Tapi jangan macem-macem ya. Sayang. Loh, kok kamu sendirian? Encus mana? Encus lagi ke dapur, Mah. Bikinin susu buatku. Waduh. Pinter banget sih. Udah mau tidur? Hmm? Udah mau tidur? Aku mau didongengin sama Mama. Boleh? Boleh, boleh, boleh. Sini Mama dongengin. Tidur. Pada suatu hari ada seorang gadis kecil yang sangat